Wahai Sungai Are.
Sebagai sesama makhluk Allah Swt.
Aku titipkan jasad anak kami kepadamu.
Sudah kukumandangkan azan terbaikku di hadapanmu.
Bahagiakan dia dalam keindahanmu.
Selimuti dia dalam kehangatanmu.
Lindungi dia dalam kemegahanmu.
Itulah penggalan pesan menyentuh yang diunggah Ridwan Kamil ke akun Instagramnya.
Dalam pesan yang sama,
Ia juga resmi melepas dan mengikhlaskan kepergian Eril, putra sulungnya.
Ridwan Kamil sebagai ayah meminta maaf atas nama Eril jika semasa hidupnya punya kesalahan.
Ridwan Kamil telah kembali ke Indonesia dan tiba di Bandung, Jawa Barat pada Jumat sore.
Pihak keluarga yang diwakili kakak kandung Kang Emil, Erwin Muniruzaman,
Meminta semua pihak memberi waktu dan privasi kepada keluarga untuk berkumpul.
Sebelum nantinya kembali menjalankan tugas sebagai Gubernur Jawa Barat.
Meski pihak keluarga meyakini Eril telah meninggal,
Proses pencarian terus dilakukan.
Tim Liputan CNN Indonesia.